Baik, Pak. Saya akan cari informasi soal orang itu, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Oke, berarti meeting sore ini bisa digeser ya?
Nanti dijadwalkan ulang di lusa besok.
Salah satu yang dia mau, salah satu yang dia impikan dari dulu adalah.
Pengen diucapin ulang tahun sama kamu.
Andin juga bilang yang sama waktu aku telepon dia kemarin ini.
Dan aku jadi benar-benar ngerasa bersalah sekali sama Andin.
Dia harus nunggu selama ini untuk ngedengar aku ngucapin ulang tahun.
Kasih selamat buat dia.
Udah, yang penting sekarang Andin udah tahu.
Kalau kamu secara tulus sekarang mencintai.
hampir aja gue nabrak
hampir aja gue nabrak
wah itu kan
Bapak ini temannya Pak Al?
saya cuma ada urusan sama dia

Tolong bukain gerbangnya.
Orang itu kan salah satu security-nya Aldebaran.
Kok gelagatnya aneh ya?
Mau ke mana dia?
Kamu langsung ke ruangan saya ya.
Saya mau ada urusan sebentar sama Randy.
Hati-hati, jangan lari-lari.
Cari informasi tentang Zaha Hadid.
Sekretarisnya Pak Aldebaran kebetulan telepon saya.
Katanya hari ini kita ada meeting di PT Aldebaran Sejahtera.
Melanjutkan meeting yang kemarin tertunda.
Kamu udah siap?
kalau gitu kita berkata ya
Biar saya bantu beresin ya, Pak.
Meeting dengan Pak Nino.
Berarti meeting sama Catherine juga dong.
ketien apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Aku
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Saya harus membuka lembaran.
Baru.
Nggak boleh mikirin masa lalu terus.
Nino.
Meeting sama.
Sekarang saya harus membuka lembaran baru.
Nggak boleh mikirin masa lalu terus.
Ini Jenny tunangan kamu itu ya?
Mantan saya yang udah lama, Pak.
Kamu banyak juga ya.
Hari ini saya nggak bisa masuk kerja.
Jadi saya minta kamu untuk handle.
Yang pertama, kamu handle meeting dengan perusahaan Nino.
Yang kedua, kamu tolong double check laporan dari PT Indonesia Karya.
Saya merasa ada angka-angka yang nggak sesuai di situ.
Dan setelah itu yang ketiga.
Saya minta kamu tolong cek laki-laki yang bernama Denny Setiano.
alamat rumahnya di jalankapuas tiga no tujuh puluh tujuh
Udah sebulan lebih dia nggak pulang ke rumah.
Emangnya siapa, Pak, dia?
Saya merasa orang ini ada hubungannya sama teror-teror ke keluarga saya.
Saya akan cari informasi soal orang itu, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Oke, berarti meeting sore ini bisa digeser ya?
Bisa, Pak, nanti dijadwalkan ulang di lusa besok.
Ya, kamu atur aja.
Ini, sorry ganggu ya.
Om cuma mau ngasih tahu aja.
Aku bisa menuhin undangan kamu nanti buat makan malam.
Yaudah kalau gitu nanti aku kirim alamat rumahku ya, Om.
Om langsung ke sana aja ya.
Boleh, nanti kamu kirim aja lokasinya.
Ya siap, nanti aku langsung aku kirim ya, Om, ya.
Oke, sampai ketemu ya.
Kenapa senyum senyum sendiri?
Eh, tapi sebelum pulang kita mampir dulu.
Ya, Mas.
Aku mau beli ayam kampung.
Kamu emangnya gak capek?
Akan lebih berkesan kalau aku yang buat.
Kan Om Irfan mau datang nanti malam.
Ya, tapi kan sama aja bisa beli di cafe.
Itu beli di restoran.
Atau beli di hotel.
Nanti dibantu sama mama sama Kiki ya.
Katanya saya disuruh tunggu di sini.
Kenapa lo gak kasih tahu soal Ibu Rosa kemarin?
Lo mau coba-coba berkhianat?
Astaga, baru sadar pulsanya habis.
Sekalian aja plafon, internet.
Bukan itu maksudnya, Bang Uya.
Jadi begini, saya ingin beli pulsa.
Kalau saya di sini udah diterima kerja.
Ngomong-ngomong kalau beli pulsa di mana ya?
Nih ya, lu keluar.
Di ujung jalan ketemu perapatan.
Lu ke kanan dikit.
Oh, di situ tuh.
Emang mau nyekar?
Maksud gua sebelah kuburan 20 meter di situ ada tukang pulsa.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu.
Yaudah jangan lama-lama nih.
Yalah, mau menginap memang.
Ya kalau begitu gue salin.
Sebentar aja.
Gue yang tanyain.
Ada aja sih Boim.
Masuk juga pulsanya.
Sebaiknya saya telepon Bapak dulu ah.
Alhamdulillah sekarang Boim udah diterima kerja, Pak.
Doain Boim ya, Pak.
Biar Boim bisa ngumpulin uang yang banyak untuk biaya berobat bapak.
Udah dulu ya, Pak.
Lo harus nurut sama gue.
Kalau lu nggak mau terluka.